Uhuk. Aduh. Bapak. Di mana sih?
Kok bisa gak ada ya?
Padahal gue yakin banget.
Kalau gue masukin baju.
Perasaan tadi gue udah cari-cari gak ada.
Kok sekarang ada?
Gue gak fokus kali ya tadi nyarinya.
Kok baju gue jadi longgar gini ya?
Yang penting gak dihukum.
Ya, pemanasan ya. 1, 2.
Pak. Kok sih?
Baju olahraganya sih?
Cepat masuk barisan.
Soalnya tadi udah gue umpetin. Gak mungkin gue.
Ini firasat gue doang.
Atau emang baju lo yang kegedean sih?
Ngapain kamu senyum-senyum sendiri di sini?
Udah, masuk ke kelas.
Ke toilet aja lama banget.
Not bad, bagus juga.
Aduh, gawat.
Kenapa Mas Andika duduknya di sebelah Mas Gunawan sih?
Ah.
Kamu di mana, Tiana?
Mas, aku nih kayaknya kurang enak badan.
Gimana kalau kita pulang aja yuk sekarang?
Iya Mas, sekarang aku tunggu di pintu belakang ya.
Soalnya kan mobil kita juga parkir di belakang.
Sekalian kamu bawain tas aku ya.
Ya, yaudah kalau gitu.
Pasti kebetulan saja namanya sama.
Ini baju olahraga gue.
Kok gede banget ya?
Selamat siang anak-anak.
Kayaknya absennya ketinggalan.
Coba tolong ambilkan absensi kelas.
Sepertinya ketinggalan di meja Bapak.
Ah.
mas kalauin babyak buat ngesatt aja

Terus aja tawain.
Ayo teruskan hukuman kamu.

Gak apa-apa deh gue yang capek.
Daripada si rese yang dihukum.
Baju olahraga yang ada di tas gue itu.
Di sini nggak bisa lama, di sini.
Selesai, Pak.
Nah, lain kali.
Jangan sampai lupa bawa baju olahraga kamu.
Bila perlu, tulis di meja belajar kamu.
Beli minum ya, Pak ya, saya haus.
Ya sudah, sana.
Ayo yang lain.
Pemanasannya.
Mungkin ini kesempatan gue buat tanya Roman soal baju olahraga itu.
Bu, minta es teh manis satu ya.
Ya, tunggu ya.
Aduh, tinggal goceng duit gue.
Ini beli minuman langsung sepi dompet gue.
Udah gak usah.
Gue udah pesen.
Udah ambil aja.
Nih, gue juga masih ada yang lain.
By the way, gimana rasanya dihukum sama Pak Ogi?
Dengkul gue mau copot tau.
Ya, abisnya lo sih pakai buat masalah.
Lo sendiri kenapa nggak olahraga?
Biasa lagi datang bulan.
Sambil duduk ya.
Lo mau gak bantuin gue? Bantuin apa?
Tapi kalau menurut gua ini agak kurang cocok sih kalau.
Ini. Aduh.
Capek banget. Tulang gua mau patah nih kayaknya.

yang mana potensi ini
Bobby.
Gina. Ada apa, Gina?
Iyalah buat Bobby. Buat siapa?
Apalagi? Ih. Diminum ya, Bob.
Iyalah, Mas.
saya pikir daging semua

bun pelan semua
Iya, makasih.
นะโอ้โห
Ah.
diminum ya bob
Eh.
pasti bobby minum lah

Lo kok jadi kayak yang berlebihan gitu sih, Gin, sama si Ibob?
Jangan-jangan lo diguna-guna ya?
Eh, kau kenapa?
Aduh, berat banget.
Kayak mabok susu kuda liar.
Iyo, iyo, iyo. Tolong kasih tahu.
Ini bukan mimpi kan?
Berat ini. Bob, Bob, lu tau gak nih?
Bukan mimpi kan? Sakit kan?
Iya, bener ini bukan mimpi.
Air gua kenapa berkurang ya?
Lu kenapa basah lu?
Hibernasi lu, hibernasi, dehidrasi.
Seger bener dah minum dari Gina.
Lo kok biasa-biasa aja sih?
Nanti malam kan Roman sama si Wulan mau ngedate.
Lo itu tenang aja.
Gue gak akan biarin Wulan sama Roman ketemuan.
Kepo banget ya?
Eh, tapi jangan yang aneh-aneh ya.
Ya gak akan lah, udah lo tenang aja.
Lo tuh kebiasaan soalnya kalau punya rencana tuh aneh-aneh.
Bawel banget sih, udah kita cabut aja.
Tapi bener lo gak aneh-aneh kan?
Kelar puisinya. Tinggal dikirim.
Lu apa-apaan sih?
Lo kenapa jadi norak gini sih?
Lu kempesin bannya ya.
Cepetan, cepetan, cepetan.
Tardi, sabuk gua kurang kenceng nih.
Oke, langsung jalan ya.
Nggak bisa di starter?
Eh, kenapa lagi?
Aki kan baru diganti sama bensin juga baru diisi.
Coba coba cek deh, cek deh.

Ya. Ini ban kempes semua ini.
Kempes juga yang depan nih.
Kok kempes sih bannya?
Sih?
bisa begini sih
Ini mobil gue rawat baik-baik.
buka buka buka
bisa bukanya loh
dah itu tuh
ada yang kutusin